Saat menyampaikan pidato pertamanya sebagai presiden pertama di kawasan Sentul pada Minggu malam,
Jokowi juga menyoroti reformasi birokrasi di Indonesia.
Jokowi menekankan akan mengambil sikap tegas dengan mencopot birokrat dan lembaga yang menghambat reformasi birokrasi di tanah air.
Reformasi struktural agar lembaga-lembaga menjadi semakin sederhana, semakin simpel, semakin lincah.
Kalau mindset birokrasi tidak berubah, saya pastikan akan saya pangkas.
Kecepatan melayani, kecepatan memberikan izin menjadi kunci bagi reformasi birokrasi kita.
Akan saya cek sendiri, akan saya kontrol sendiri.
Begitu saya lihat tidak efisien atau tidak efektif.
Kalau ada lembaga-lembaga yang tidak bermanfaat dan bermasalah, saya pastikan saya bubarkan.